Saya lagi males, Kum, mikirin mertua saya.
Iya, saya lagi malas bikin mertua saja.
Itu si Debbie.
Dia tuh minta kuliah terus.
Pak, Debbie mau kuliah ya nanti.
Wah, Debbie mau kuliah di Bandung ya.
Pak, Debbie mau sekolah insinyur ya, Pak?
Ya bagus dong, Dang.
Anak pengen kuliah malah tidak boleh.
Ih, kamu mah aneh.
Eh, saya kasih tau ya, Kum ya.
Kum, saya kasih tahu ya.
Hari ini teh saya benar-benar nggak bisa, bro.
Pertama, saya harus jenguk Mak Eros sakit.
Kedua, harus bantuin cari Dede.
Bro, ini teh misi kemanusiaan pejuang cinta, bro.
Ah, gitu ya.
Udah nggak apa-apa lah.
Padahal saya mau beliin Bro Aceng baju baru.
Ya, kirim salam aja sama Eros ya.
Semoga cepat sembuh.
Siap, siap, siap.
Ilmunya sudah saya sedot semua.
Bro Aceng sekarang sudah mulai gemetar.
Makanya dia selalu menghindar kalau saya ajak jalan.
Bro Aceng jangan main-main sama puasa ini.
Nanti Wak Sain akan kasih unjuk kekuasaannya.
saya kasih tau ya kum the end
wih terima kasih sobat aktif
Masih basah, masih basah.
Iya, makanya ini saya mau ke kamar mandi, saya mau cuci biar bersih.
Tapi nggak kena garis-garisnya kan?
Dang, dang, dang.
Dang, ini masih basah.
Kenapa sih datangnya pasti sekarang?
Kenapa tidak siangan sedikit, sudah tahu sedang dipel. Ah.
Kamu sendiri sih cari kerjaan.
Makanya kalau ngepel teh jangan tiap hari, seminggu sekali aja.
Mana si Aceng?
Mana saya tahu, Dang.
Kan biasanya kamu yang ngikutin dia.
Mungkin sekarang sedang bersama mertua kamu.
Ngepelnya jadi males.
Saya lagi males, Kum, mikirin mertua saya.
Iya, saya lagi malas bikin mertua saya.
Itu si Debbie.
Dia tuh minta kuliah terus.
Pak, Debbie mau kuliah ya nanti.
Wah, Debbie mau kuliah di Bandung ya.
Pak, Debbie mau sekolah insinyur ya, Pak?
Ya bagus dong, Dang.
Anak pengen kuliah malah tidak boleh.
Ih, kamu mah aneh.
Eh, saya kasih tau ya, Kum ya.
Kum, saya kasih tahu ya.
Nyekolahin anak tinggi-tinggi itu adalah pembodohan yang diulang.
Kamu tuh ngomong apa sih, Dang?
Misalnya kamu kerja, punya uang.
Kemudian menyekolahkan anak kita sampai tinggi.
Kan ujung-ujungnya juga cari kerja.
Walaupun tamatan SMP kek, tamatan apa.
Sama ujungnya cari kerja juga, cari uang juga kan.
Mendingan uangnya dikumpulin buat nabung.
Untuk nanti beli toko.
Pemikiran kamu tuh memang, aduh, bagaimana saya harus ngomongnya?
Eh, Kang Dadang.
Kamu di situ aja depan pintu.
Udah di situ diem.
Kaki saya udah bersih, udah saya cuci.
Iya, pokoknya kamu diem di situ.
Udah, masih basah lantainya.
Udah, kamu diam di situ.
Tadi di mana Kang Dadang?
Ini lagi serius ini ngobrolnya.
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
ya ini lagi serius
Idealisme adalah egoisme yang ditutupi kain putih.
Dalam sekali artinya, Pak Ustadz RW.
Buku apaan itu, Bing?
Nggak tahu, Pak Ustadz RW.
Habis nggak ada koran.
Saya teh jadi mati rasa.
Dahaga saya haus akan informasi mutakhir.
Saya teh haus.
Dengan hal-hal yang up to date.
Menit.
Tanpa koran hidup saya tersiksa.
Kalau saya kasih kamu koran.
Saya yang menderita.
Cucu teh sedih.
Gak tega lihat kondisi Maeros kayak sekarang.
Jawabnya teh cuma ngangguk sama geleng kepala aja.
Yang dibutuhkan Maeros itu cuma Dede.
Jadi kalau Dede belum kembali.
Maeros teh gak akan sembuh.
Itu juga yang cucu khawatirin.
Cucu beneran tidak tahu Dede di mana.
Kalau sekarang cucu sama sekali nggak tahu Dede di mana.
Kalau kemarin memang betul Dede teh ada di rumahnya cucu.
Kasian emak, cu.
Kalau cucu tahu.
Cucu kasih tahu aja ya.
Cuma pengen nyekolahin Debbie sampai SMP.
Ngapain sekolah yang tinggi-tinggi?
Cuma orang tua bodoh doang yang melakukan hal semacam itu.
Orang tua bodoh bagaimana sih maksud kamu, Dang?
bukan orang tua bodoh
Bukannya kitanya harusnya seneng anak kita sekolah tinggi.
Bukannya harusnya kita bangga.
Anak kita sekolahnya jauh lebih tinggi daripada kita.
Ini susah kalau sama Dadang bicaranya, Doi.
Saya duduk ya.
Udah kamu di situ dulu.
Kasian atuh kum, suruh duduk aja lah.
Ya udah, sini duduk, Doi.
Ini saya kasih tahu ya.
Kenapa kalau orang tua membiayai anak sekolah sampai tinggi?
Itu merupakan pembodohan berulang buat saya.
Kamu dulu kan sekolah.
Kemudian lulus sekolah.
Kemudian kamu cari kerja, dapat uang.
Dapat uang banyak, ya kan?
Setelah kamu punya uang banyak, kamu punya Febri.
Kemudian Febri minta sekolah.
Kamu sekolahin sampai tinggi.
Febri lulus sekolah ngapain?
Apa gunanya kerja?
Terus dapat uang.
Setelah itu apa?
Febri punya anak.
Kamu punya cucu.
Kemudian anaknya minta sekolah lagi.
Dibiayain terus sampai lulus sekolah.
Kan abis itu apa? Kerja lagi.
Daripada begitu terus, mendingan uangnya dikumpulin.
Investasi buat beli toko.
Buat bikin usaha.
Kan begitu atuh.